Langsung saja kami hadirkan informasi seputar ruas-ruas jalan yang mengalami kemacetan di musim libur akhir pekan ini.
Ruas jalan tol di Cirebon macet panjang seperti yang terjadi di Tol Cipali dan Palikanci.
Di Cipali kemacetan terjadi hingga lebih dari 7 km di antrean gerbang tol.
Meski pihak pengelola tol sudah membuka loket tambahan, kemacetan juga tetap tidak bisa dihindari.
Sejak Kamis pagi, kepadatan arus lalu lintas di ruas tol Cipali terus naik secara signifikan.
Bahkan ini kemacetan di Cipali mengular hingga 7 km panjangnya.
Akibat derasnya arus kendaraan dari arah ibu kota menuju ke sejumlah daerah di Jawa Barat.
Selain karena banyaknya kendaraan dari Jakarta yang melintas, kemacetan di Cipali juga terjadi karena jumlah loket pembayaran yang terbatas.
Semula pengelola hanya mengaktifkan 3 loket saja, namun kemacetan juga belum terurai.
Dan meski pengelola tol sudah membuka 10 loket pembayaran, tidak hanya di Tol Cipali, suasana ruas Plumbon di Tol Palikanci juga macet.
Bahkan ribuan kendaraan terus terjebak macet sejak Kamis pagi.
Kemacetan ini disebabkan adanya antrean di gerbang tol Plumbon untuk bertransaksi.
Sampai siang ini kondisi ini masih terus terjadi. Ya.